Harun Masiku, kader PDIP yang dinyatakan sebagai tersangka kasus suap komisioner KPU Wahyu Setiawan.
Hingga kini keberadaannya masih misterius.
Baik KPK maupun Kementerian Hukum dan HAM meyakini Harun Masiku saat ini berada di Singapura.
Namun mengenai tuduhan bahwa PDIP sengaja menyembunyikan Harun,
Ketua DPR Puan Maharani menolak menjawab.
Ya, proses hukum tentu saja kami hormati. Kan sekarang sedang dilakukan proses hukum terkait dengan hal tersebut.
Jadi kita tunggu saja apa yang akan dilakukan ke depan.
Namun tentu saja proses hukum kita saling hormati, kita saling hargai.
Tanpa kemudian melewati batas-batas yang ada.
Pak, apakah benar Harun Masiku itu disembunyikan oleh PDIP? Karena dari CCTV bandara.
Itu tanyanya ke partai, ke PDI Perjuangan, bukan ke ketua DPR.
Sementara itu, Ketua Komisi Pemberantasan Korupsi,
Firli Bahuri memastikan mantan caleg PDIP yang menjadi tersangka dalam kasus penetapan pergantian.
Antara waktu anggota DPR RI periode 2019-2024 Harun Masiku telah masuk daftar pencarian orang.
Meski demikian, Firly tidak menjelaskan sejak kapan Harun masuk DPO.
Terima kasih kepada seluruh rekan-rekan wartawan yang bertugas di liputan KPK.
Tentu malam hari ini adalah merupakan kebahagiaan kita bersama, saya dan empat pimpinan lain.
Dan 5 dewan pengawas beserta pejabat struktural bisa hadir bersama-sama rekan-rekan semua wartawan.
Dalam acara silaturahmi pimpinan KPK, Dewan Pengawas KPK, dan segenap wartawan yang meliput di KPK.
Tujuannya adalah satu, bahwa kita untuk mewujudkan tujuan bangsa itu.
Saya tahu persis bahwa rekan-rekan wartawan sudah memberikan andil besar.
Terutama tidak hanya sekedar memberikan informasi.
Lebih lanjut, Firly pun enggan menanggapi temuan media sosial.
Dugaan keberadaan tersangka kasus suap KPU Harun Masiku.
Berdasarkan CCTV, polisi PDIP tersebut berada di Bandara Soekarno-Hatta.
Sehari sebelum dilaksanakan operasi tangkap tangan.
Tim Liputan CNN Indonesia.